Anda kembali menyaksikan CNN Indonesia Newscast.
Dan topik yang tidak kalah hangat pekan ini adalah
Presiden Joko Widodo memanggil seluruh Kapolda dan juga Kapolres se-Indonesia.
Jokowi mengingatkan tingkat kepercayaan publik terhadap Polri anjlok.
Akibat sejumlah rentetan peristiwa yang mendera Korps Bhayangkara.
Bagaimana media memandang peristiwa pemanggilan?
Para Kapolda dan juga Kapolres ini ke istana.
Kita masih bersama redaktur pelaksana cnnindonesia.com.
Suryanto dan juga redaktur pelaksana harian Kompas Adi Prinantio.
Mas Adi, saya mau ke Mas Adi terlebih dahulu.
Ini adalah peristiwa yang tidak biasa.
Presiden Joko Widodo mengumpulkan 500 lebih anggota Polri.
Setingkat Pamen dan Pati ke istana.
Dari sini kita bisa menakarkah media?
Apakah media menakar segenting apa sebenarnya kondisi Polri?
Hingga Presiden harus menggelar pertemuan langsung di istana.
Ya, kalau bagi Harian Kompas, bagi kami.
Ini momen penting bagi Polri.
Dan bagi Pak Jokowi.
Sebagai institusi penegak hukum di Indonesia.
Garda terdepan penegakan hukum.
Melindungi dan melayani.
Dan di Indonesia Polri menambah mengayomi gitu.
Nah, di ini memang ada.
Ada kasus Sambo yang itu menampar Kapolri.
Dan kemudian yang terakhir adalah kasus penangkapan.
Dan Teddy Minahasa yang terlibat kasus narkoba.
Jadi ini adalah peran yang keras Polri dan Pak Jokowi.
Sebagai atasan langsung Polri.
Ini saatnya bersih-bersih karena.
Dan juga publik.
Ini kesalahan demi kesalahan.
Terpampang dengan mata publik.
Dan sudah saatnya diakhiri.
Kalau kita ingat.
Sebelumnya beberapa saat sebelum insiden Sambo dan ada.
Mengemuka terkait atau perjudian, itu Jokowi sudah mengingatkan.
Kepada jajaran Polri tentang bagaimana Jokowi ada banyak pejabat polisi.
Yang sowan atau menghadiri bisnis bisnis dunia hitam, katakanlah seperti itu.
Dan Pak Coki mengingatkan itu harus dihentikan karena itu memalukan.
Nah, sebetulnya dari pernyataan berapa sebelum insiden Sambo itu, Pak Jokowi sudah menerima info.
Di balik layar tentang.
Sikap sikap yang kurang baik dari pejabat Polri.
Tapi kemudian muncul insiden Sambo yang sangat jelas menampar dan tidak lanjutkan.
Kasus Irjen Teddy Minahasa yang terlibat dalam kasus narkoba.
Sebetulnya ini kan elemen ini sudah lama, hanya terkuak beberapa terakhir.
Dan Pak Presiden meneguhkan lagi kewenangannya.
Polri yang sudah keluar dari ABRI, terpisah dari tiga matra TNI, itu sudah waktunya.
Membuktikan kinerja optimalnya sebagai salah satu penegakan tanah air.
Sehingga tuntut aparat Polri yang.
Sehingga ketika menghadapi.
Jasa yang bisa.
Melakukan hukum secara tidak pandang bulu.
Tidak, intinya seperti itu.
Dan menurut saya momen ketika polisi dipanggil ke istana.
Dengan tanpa mengenakan topi.
Tanpa ajudan, tanpa alat komunikasi.
Sama saja membuat para pejabat Polri nol.
Artinya ya harus itu.
Kaca ya, introspeksi diri.
Saatnya kinerja mereka dibutuhkan demi negara.
Dan tidak lagi berpikir untuk kepentingan pribadi maupun kelompoknya.
Demikian.
Baik, Mas Adi, selain mengenai tiga kasus besar yang beberapa bulan terakhir, Ferdy Sambo,
Kemudian ada peristiwa Kanjuruhan.
Dan terakhir Teddy Minahasa.
Presiden Joko Widodo tadi juga menyinggung mengenai gaya hidup mewah.
Namun sebelumnya kita akan saksikan bersama-sama pernyataannya Jokowi.
Terkait dengan gaya hidup mewah Polri?
Oleh sebab itu saya ingatkan masalah gaya hidup.
jangan sampai dalam situasi ini
jangan sampai dalam situasi ini
jangan sampai dalam situasi ini
jangan sampai dalam situasi ini
jangan sampai dalam situasi ini
jangan sampai dalam situasi ini
Dalam situasi yang sulit.
Ada letupan-letupan sosial karena adanya kecemburuan sosial ekonomi.
Kecemburuan sosial ekonomi.
Yang namanya seluruh pejabat utama, perwira tinggi.
Masalah gaya hidup.
Jangan gagah-gagahan karena merasa punya mobil bagus.
Atau motor gede yang bagus.
Pak Jokowi meminta kepolisian untuk ngerem total.
Mengenai gaya hidup yang disebut mewah.
Namun gaya hidup mewah ini sebelumnya juga sudah sempat disinggung.
Bukan oleh Jokowi namun oleh DPR juga menyoroti hal ini.
Bagaimana sebenarnya catatan media terkait gaya hidup mewah Polri?
Institusi Bhayangkara ini.
Saya mau ke Mas Suryanto.
Kalau kita melihat sebenarnya kemarin banyak sekali kebetulan-kebetulan.
Yang pertama, Jokowi memanggil para elit Polri di istana.
Ada seorang pati ditangkap gitu loh.
Yang hari itu juga kebetulan pada tanggal 14 Oktober.
Hari lahirnya Jenderal Hoegeng yang disebut-sebut sebagai.
Sosok Polri paling ideal selama ini.
Kebetulan lain saja bahwa kemarin Jokowi walaupun menyebut.
Empat hal yang dikeluhkan masyarakat.
Gaya hidup itu sebenarnya nomor 4 saja.
Bahwa ada empat yang dikeluhkan oleh masyarakat yang masuk ke telinga Jokowi.
Yang pertama itu soal.
Lalu ada perilaku sewenang-wenang dan mencari-cari kesalahan.
Yang keempat baru gaya hidup.
Tapi kenapa gaya hidup sangat disorot oleh Jokowi gitu?
Karena Jokowi sepertinya resah dengan.
Perilaku gaya hidup yang selama ini.
Dipraktikan oleh aparat aparat kita gitu saja.
Yang pertama kemarin.
Irjen TM kita tahu bahwa.
Merupakan polisi terkaya.
Hartanya nyaris mencapai 30 miliar.
Lalu itu juga kebetulan saja.
Di hari yang sama juga itu.
Lalu kenapa Jokowi terkesan
Menekankan gaya hidup ini saja.
yang perlu kita tahu adalah
Jokowi bicara soal gaya hidup ini.
Dikaitkan dengan konteks global saja.
Mengawali pernyataannya soal gaya hidup ini.
Ia mengatakan bahwa.
Negara sedang sulit.
Dunia sedang sulit.
Bahwa bahkan Jokowi bilang.
Saat ini dia sedang menahkodai negara.
Yang sedang menghadapi gelombang dan badai.
Dari ekonomi global yang tidak gampang.
Dia memberi data bahwa.
Saat ini ada 66 negara.
Dalam posisi rentan.
Ada 345 juta di 82 negara yang.
Jadi Jokowi menggambarkan bagaimana saat ini.
Kondisi sedang sulit.
Menghilangkan gaya hidup hedon.
Yang selama ini ada di persepsi masyarakat.
Di saat masyarakat sedang sulit.
Kalau itu tidak.
Dilakukan sekarang juga.
Gaya hidup mewah terus ditonjolkan.
Kecemburuan sosial bisa memicu.
Konflik sosial lebih besar.
Ini yang sangat dikhawatirkan oleh Jokowi. Gitu.
Di saat rakyat sedang susah.
Tapi elit-elitnya menunjukkan gaya hidup mewah.
Kita tahu bahwa ada isu sampingan.
Kasus Verdi Sambo.
Di mana salah satu tersangka.
Yang merupakan bawahan Verdi Sambo.
Kemarin menggunakan pesawat jet pribadi.
Ke waktu mengantarkan jenazah.
Lalu ada juga petinggi Polri.
Dengan pakaian yang.
Harga kemejanya saja.
Tersangka Putri Candrawati.
Saat diperiksa itu diberitakan oleh banyak media.
Harga jaketnya juga jutaan gitu loh.
Ini yang menurut Jokowi.
Menimbulkan kecemburuan sosial.
Di saat ketimpangan masih tinggi.
Yang bisa memicu.
Konflik sosial yang lebih tinggi.
Jika tidak direm dari sekarang juga.
Saya mau ke Mas Adi.
Setelah ini mengenai.
Tadi sempat dikatakan oleh Mas Adi.
Bahwa sebenarnya ini bukan hal yang
ini adalah hal yang baru
Mengenai gaya hidup.
Kemudian kasus-kasus narkoba.
Dan lain hal sebagainya.
Namun ini baru terkuak.
Apakah ini baru terkuak ini?
Saat ini bisa menjadi momen untuk membenahi.
Dan apa dari catatan media?
Sebenarnya apa yang harus dilakukan oleh
Polri untuk bisa membenahi institusinya?
Akan sangat tergantung pada pemimpinnya.
Bisa dimulai dari atas.
Dari katakanlah kalau Polri ya dari Polri-nya.
Karena kalau yang
Berbenah itu di bawah.
Dia tidak dan.
Ya, dia tidak.
Kehilangan semangat ya.
Maka di situlah tadi disebut Mas Suryanto.
Sosok seorang Hoegeng.
Itu seorang Kapolri.
Nah, ini tinggal.
Polri sendiri, apakah sosok
Kalau akan diulang, maka tentu.
Akan ada political will yang kuat.
Di Polri dalam hal ini tentu.
Akan memberikan teladan.
Supaya tidak hidup bermasalah.
Sebetulnya kalau kita melihat.
Pak Hoegeng itu kan.
Atau berpantang nikmat.
Berpantang nikmat itu juga.
Bukan hanya di.
Bukan oleh.
Pak Hoegeng, tapi juga.
Para wakil rakyat, seperti Muhammad Natsir.
Itu memang.
Pelayanan kepada masyarakat. Yang penting.
Masyarakat dulu. Saya.
Utama masyarakat. Jadi bersendikan.
Pada pelayanan masyarakat.
Nah, ini yang.
Bung Hedon kelihatan ya, misalnya.
Mahal dan sebagainya.
Puluhan tahun ya.
Pak Fuad Hasan.
Dikbud ketika itu bahwa.
Kita harus mengingatkan publik.
Penting adalah prestasi.
Nah, itu kita harus kembali kepada.
Nilai semacam itu.
Utamakan dulu prestasi.
Nah, ini yang.
Tapi sebetulnya pengabdian kepada masyarakatnya.
Diujikan adalah bagaimana melayani masyarakat.
Ada warga mengadu.
Dilayani dengan semaksimal mungkin.
Selama ini kan banyak sekali.
Karena harus membayar untuk.
Nah, itu yang harus.
Diamalkan oleh corporate governance.
Baik, itu artinya.
Institusi Bhayangkara ini bagaimana.
Jenderal Hoegeng yang tadi disebut oleh
Mas Suryanto dan juga Mas Adi.
Kepemimpinan Jenderal Hoegeng ini akan di.
Dikenang ataupun diulang. Semoga kita berharap.
Dalam institusi Bhayangkari saat ini.
Kapolri harus menjadi teladan.
Bagi anak buahnya, apalagi.
Pemilu tahun pemilu tahun.
Politik dan juga kondisi.
Yang diprediksi akan terjadi.
Tahun depan itu artinya.
Kepolisian harus bisa mengabdi.
Kepada masyarakat melindungi.
Melayani dan juga mengayomi.
Begitu ya, Mas Adi.
Dan juga Mas Suryanto.
Baik, terima kasih.
Telah bergabung pada malam hari ini.
Di CNN Indonesia Newscast dalam
Beberapa tahun terakhir, tren thrifting atau membeli barang bekas.
Kian menjamur di pasaran Indonesia.
Thrifting impor atau kegiatan berburu barang bekas.
Hasil impor dari luar negeri kini menjadi perbincangan hangat.
Terlebih sejak dicetuskannya larangan thrifting.
Lantas, apakah thrifting ini justru mengancam eksistensi produk lokal?
Sudah bersama saya melalui sambungan virtual Firman Bakri.
Selaku Direktur Eksekutif Asosiasi Persepatuan Indonesia.